Ya, masih kultur ya, masih kultur asli budaya.
Misalnya banyak orang yang misalnya jadinya operasi hidung.
Nah, ini yang saya kira berarti ada sesuatu yang belum optimal dari sistem perpajakan kita begitu. Nah,
Ya, jadi sekali lagi kami tekankan jika pengendalian itu dilaksanakan sistematis dan sesuai dengan basic control.